Sama aku, bukan sama ibu. Ibu tuh cuma masa lalu.
Nanti malah jadi sakit.
Makan biarpun sedikit.
Kamu yakin ibu mau tinggal terus sama kita?
Soalnya aku lihat kayaknya.
Dia kok lebih senang tinggal di kampung ya?
Kamu tahu nggak?
Dari dulu, dari aku kecil sampai sekarang.
Ibu itu banyak banget berkorban buat aku.
Nah, sekarang udah saatnya aku membalas semua kebaikan dan pengorbanan dia selama ini.
Toh aku juga sekarang hidupnya bahagia.
Jadi ibu juga harus ngerasain kebahagiaan itu, sayang.
Lagian kan kamu tahu aku yang minta ibu untuk tinggal bersama kita di sini.
Aku pikir ibu nggak ada masalah selama ini.
Baik-baik aja kan?
Kamu ada masalah sama ibu?
Oh, enggak lah.
Sama sekali enggak.
Aku cuma berharap mudah-mudahan ibu sama aku bisa deket ya, Mas.
Oh, kalau soal itu cuma butuh waktu aja kok, sayang.
Lama-lama kamu sama ibu bisa jadi mertua dan menantu yang kompak.
Ini ibu bikinin teh buat kamu.
Terima kasih, Bu.
Bu, mulai besok Sarah udah nggak kerja lagi.
Aku yang minta dia untuk istirahat di rumah aja.
Karena juga ya insya Allah kami lagi program untuk punya momongan, Bu.
Dan juga kan bisa nemenin ibu di rumah biar gak kesepian.
Terima kasih ya, Nak.
Ibu jadi punya teman di rumah.
Ibu doain semoga kalian cepat dapat momongan.
Jadi ibu bisa segera menimang cucu.
Kamu langsung kerjain lagi ya.
Aku berangkat ke kantor ya.
Emangnya ibu bakal aku apain?
Udah, kamu tenang aja.
Nanti aku mau ngajakin ibu ke supermarket.
Kita mau belanja yang banyak supaya kamu jadi gendut.
Aku itu orang yang paling bahagia sekarang.
Karena pekerjaan aku didukung sama istri dan ibu.
Ya udah, jalan ya.
yaudah aku mau jalan nak
Mendingan buruan ganti baju.
Kita kan harus ke supermarket buat belanja.
Kok nggak ke pasar tradisional aja toh?
Ibu ini mau beli banyak sekali bumbu-bumbu.
Kalau ke supermarket, takutnya nanti barangnya ndak ada.
Duh, di Jakarta itu ya adanya supermarket, Bu.
Bukan pasar tradisional yang kotor, becek di kampung ibu gitu.
udah diburu buru ganti baju
Masih panas.
Aduh, Bu, siapa sih yang nyuruh nyiapin makanan kampungan gini buat Mas Rizal?
Kok makanan kampungan sih?
Ini sayur asam kesenangan anak Riza.
Eh, mau diapain?
Aku tuh lebih tahu makanan apa yang suami aku suka.
Itu kan makanan.
Aku udah nyiapin sup yang jauh lebih enak daripada makanan buatan ibu.
Sayang udah pulang.
Aku nyiapin sup kesukaan kamu loh.
Wah, makasih ya sayang ya.
Bu, gimana tadi belanjanya di supermarket? Enak gak?
Oh, ibu seneng banget diajak ke supermarket.
Habis dari situ terus kita mampir lagi ke mall.
Kita belanja macam-macam ya. Kayak kita bisa jadi tim yang kompak di dapur ya, Bu ya.
Ya udah aku mandi dulu ya.
Maksud dari perlakuan menantuku?
Kenapa dia berlaku seperti itu kepada
Aku. Rizal pasti senang sekali. Aku bawain lauk sama lalapan kesukaannya dia.
Ngapain makanannya dimasukin kerantang kayak gini?
Mau dibawa ke mana?
Buat makan siang Riza.
Ini kan makanan kesukaannya dia.
Bu, dengar ya.
Yang istrinya Rizal itu aku.
Jadi aku minta ibu tahu diri deh.
Masa depan Rizal itu bakal dilaluin cuma sama aku, bukan sama ibu.
Ibu tuh cuma masa lalu.
Jadi ibu jangan banyak tingkah deh yang buat aku ngerasa kayak cuma nomor dua di rumah ini.
Ibu yang harus jaga omongan.
Jangan sampai ibu aku buat nyesel ya dengan semua tingkah pola ibu ini.
Nih, lihat.
Astagfirullahaladzim.
Aku paham sekarang.
Kenapa menantuku membenciku?
Mungkin salahku yang ada di tengah-tengah rumah tangga anakku.
Aku harus lebih sadar diri.
Semua demi kebahagiaan Risa.
Alhamdulillah kamu udah pulang ya.
Ke arah mana, Bu?
Mas, kamu udah pulang?
Sayang, kok kamu kelihatan pucat berantakan gitu sih?
Enggak, aku emang tadi habis bersihin kompor, terus aku masak juga.
Jadi emang agak capek sih, Mas.
Sayang, kamu jangan capek-capek dong.
Dokter kan bilang kalau kita mau punya anak,
Kamu harus istirahat yang banyak.
Ya lagian ada ibu.
Ibu bisa bantu, iya kan, Bu?
Oh, iya jangan dong, Mas.
Ibu kan udah tua.
Nanti kalau bantuin aku, ibu sakit gimana?
Oh, aku pas belanja tadi juga beliin ini buat ibu.
Bagus banget, Bu.
Benar buat ibu?
Itu syalnya aku beliin untuk ibu.
Bu, Sarah ini kan menantu yang baik.
Setiap dia pergi belanja, dia selalu ingat ibu.
Makanya dibeliin ini.
Ih, coba Ibu pakai.
Apa sih Nak Sarah?
Biar ibu coba di kamar ya.
Ada apa lagi ya?
Kenapa Sarah tiba-tiba baik lagi sama aku?
Gue ada pengumuman.
Berhubung laki gue lagi keluar negeri.
Jadi besok gue mau ngadain party di rumah gue.
Serem banget dong.
Mau sampai pagi sampai besoknya lagi juga boleh.
Asik dong. Iya, pasti.
Cin, boleh gue berondong nggak?
Ya udah kalau gitu.
Besok kita bawa yang lucu-lucu ya.
Yang banyak kalau perlu bawanya ya. Banget. Yaudah kita jalan yuk kalau gitu ya. Yaudah, yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.